Kita akan berbicara mengenai sebuah fenomena atau yang lagi banyak diperbincangkan sekarang di media, di masyarakat, di sosial media.
Mengenai konsep bela negara.
Memang Kementerian Pertahanan sedang membangun pusat pendidikan dan pelatihan bela negara di Bogor, Jawa Barat.
Ada sejumlah fasilitas yang telah terbangun untuk mendukung program bela negara yang dicanangkan oleh Menteri Pertahanan.
Jenderal Purnawirawan Ryamizard Ryacudu.
Anda bisa lihat ini Pusdiklat Bela Negara Kementerian Pertahanan terletak di Desa Cibodas, Kecamatan Rumpin di Kabupaten Bogor.
Pembangunannya dimulai sejak tahun lalu di atas lahan dengan luas sekitar 7,7 hektare.
Pembangunan Pusdiklat mencapai sekitar 80%.
Fasilitas yang sudah ada saat ini memang bisa kita lihat ada markas komando, ada gedung asrama, ada rumah ibadah.
Hingga stadion sepak bola.
Di tempat inilah kader bela negara akan dididik soal nasionalisme dan beragam latihan ala militer.
Mulai dari baris berbaris hingga latihan kedisiplinan.
Saat mencanangkan program bela negara pada Oktober tahun lalu.
Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu menargetkan akan mencetak 100 juta kader bela negara dalam waktu 10 tahun.
Ya, program bela negara yang sudah digulirkan sejak tahun lalu kini mulai berjalan dan menampakkan wujudnya.
Bagi sebagian pihak, masyarakat sipil di zaman sekarang memang tidak hanya bisa berpangku tangan dan menuntut aparat militer.
Untuk bekerja sendiri menjaga keamanan dan kedaulatan bangsa.
Tapi masyarakat sipil juga harus terlibat dalam berbagai hal seperti yang lagi tren belakangan ini.
Yaitu menangkal pengaruh ideologi yang dianggap berbahaya.
Bisa saja kita sebut seperti komunisme atau ekstremisme tadi yang sudah.
Disinggung sedikit oleh Mas Arswendo.
Namun ide ini juga menimbulkan pro kontra di tengah masyarakat.
Apakah benar ini adalah kata lain dari wajib militer?
Atau ini adalah wajah kembar dari konsep PAM Swakarsa yang pernah kita terapkan di awal reformasi yang lalu?
Untuk membahasnya kali ini sudah bersama kami di studio ada Al Araf, Direktur Imparsial.
Halo Bang Araf, terima kasih sudah datang.
Kemudian juga tadi sudah menampilkan orasi monolognya ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan.
Lanjutkan orasinya.
Nanti kita akan lanjutkan, kita akan goyang orasinya ini.
Dan melalui sambungan telepon kami sudah tersambung juga dengan anggota Komisi 1 DPR RI, ada Mas Hanafi Rais.
Halo Mas Hanafi, selamat malam.
Ya, selamat malam Mas Alaraf, Mas Arswendo.
Malam, Mas Hanafi. Iya, sayang.
Kemudian sebelumnya kami sudah berupaya untuk mengundang ini beberapa perwakilan dari Kementerian Pertahanan.
Untuk berdiskusi bersama kami di studio.
Namun hingga saat ini, hingga dialog berlangsung tidak ada respon sama sekali terkait undangan kami tersebut.
Kami ucapkan selamat malam, selamat datang Bapak-Bapak di CNN Indonesia Prime News akhir pekan.
Tapi sebelum kita akan mulai dialog yang cukup menarik kayaknya ini membahas bela negara, bagaimana militer dan masyarakat sipil ikut berpartisipasi dalam bela negara.
Konsepnya sih lumayan bagus, tapi kita sebelum kita mulai dialognya kita lihat tayangan berikut ini.
Jika Anda mengira deretan orang berseragam loreng biru ini adalah tentara, maka Anda keliru.
Mereka adalah warga sipil yang mendapatkan pelatihan bela negara di sebuah pusat pelatihan milik Kementerian Pertahanan di Bogor, Jawa Barat.
Kementerian Pertahanan meluncurkan program bela negara pada tahun 2015 untuk melawan apa yang mereka sebut sebagai erosi nilai-nilai nasionalisme.
Kementerian akan membentuk garda yang beranggotakan jutaan pegawai negeri, dokter, mahasiswa, dan berbagai unsur kelompok masyarakat sipil lainnya.
Nantinya mereka akan dilibatkan dalam sistem pertahanan sipil.
Ide ini bertujuan agar masyarakat sipil juga ikut terlibat dalam menangkal pengaruh ideologi yang dianggap berbahaya seperti komunisme dan ekstremisme.
Di pusat pelatihan yang ada di Bogor ini, sejak pukul 5 pagi, para peserta pelatihan mengisi waktu dengan jogging, berlatih lagu mars, baris berbaris, serta mengikuti ceramah dan diskusi.
Mereka juga mendapatkan pelatihan merakit senjata seperti layaknya anggota militer.
Menurut Kementerian Pertahanan, semangat bela negara bisa dipakai untuk membangun kesadaran masyarakat sipil.
Untuk bertindak serta melaporkan jika melihat ada ancaman keamanan negara yang terjadi di lingkungan kepada pihak yang berwenang. Bela negara ini adalah preventif bangsa, preemptif lah. Sebelum terjadi dia menjadikan kesadaran bela negara yang bagus sehingga tidak terjadi ancaman-ancaman tadi. Sehingga ancaman itu baru potensi akan terjadi, dia akan melapor dengan pelajaran-pelajaran pengetahuannya, dia akan terjadi ketahanan.
Selama beberapa waktu terakhir, semangat bela negara ini mendapatkan momentum.
Ketika fobia bangkitnya komunisme merebak.
Saat itu ada 2.000 anggota bela negara bersama dengan anggota ormas keagamaan melakukan aksi unjuk rasa untuk menentang bangkitnya kembali paham komunisme.
Indikasi kebangkitan PKI itu nyata, bukan cerita, bukan hayalan, tapi fakta.
Maka dari itu segenap rakyat Indonesia yang betul-betul cinta dengan NKRI wajib untuk menjaga kedaulatan negeri ini.
Harus berdasarkan Pancasila.
Tidak boleh komunis bangkit lagi di Indonesia.
Dosen ilmu politik Universitas Paramadina Jayadi Hanan menilai langkah pemerintah yang berusaha untuk membangkitkan ketakutan akan kembalinya komunisme.
Serta ideologi luar yang mengancam nasionalisme dan nilai kebangsaan.
Lalu menangkalnya dengan konsep bela negara adalah kedok ingin kembali bercokolnya militer dalam urusan sipil dan politik.
Jadi gabungan antara adanya
Keperluan untuk melakukan revolusi mental bangsa dan penyelenggara negara.
Dan kekhawatiran akan fenomena-fenomena yang tadi yang dianggap tidak sesuai dengan nasionalisme, nilai-nilai kebangsaan.
Itu tampaknya menjadi alasan untuk memunculkan program bela negara.
Sebetulnya secara umum ya bagus-bagus saja program itu kan, bagus-bagus saja.
Memang, tetapi kemudian dia menjadi kontroversi karena itu tadi.
Satu, nggak jelas yang dimaksud.
Karena yang mengambil peran.
Kemudian kebanyakan TNI dan Kementerian Pertahanan.
Maka kemudian ada kecurigaan, jangan-jangan ini militerisasi.
Hingga kini tercatat sudah sekitar 1,8 juta masyarakat sipil yang mendaftar program bela negara.
Pemerintah menargetkan untuk memiliki 900 pusat pelatihan bela negara di seluruh Indonesia pada tahun 2018.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
pemerintah menargetkan untuk memiliki sembilan ratus pusat pelatihan belan negara di seluruh indonesia pada tahun dua ribu delapan belas
Parlemen dulu, Mas Hanafi, kalau Anda melihat seberapa
Sebenarnya ide dari Menteri Pertahanan ini yang sudah berlangsung, yang sudah berjalan ini, Mas Hanafi?
Menurut saya belum urgent ya, karena menyiapkan komponen cadangan, komponen pendukung, atau paramiliter semacam ini.
Seperti yang dilakukan dalam pendidikan bela negara ini.
Tentu pasti selalu akan berangkat dari soal ancaman terhadap negara kita ini seperti apa bentuknya.
Gitu. Nah, saya beberapa hal tadi juga mendengarkan monolog dari Mas Arswendo, ada hal yang menurut saya kalau diekstrapolasikan.
Itu menjadi relevansinya tidak ketemu.
Kalau sekarang ini yang sering dibicarakan adalah tentang proxy war, ancaman cyber.
Kemudian ada bentuk bentuk ancaman non konvensional, non tradisional.
Maka tentu penyikapan oleh pertahanan kita.
Struktur pertahanan kita bukan dengan pasukan yang disiapkan dalam bentuk tadi itu.
Paramiliter atau memiliterisasi sipil ya.
Sehingga nanti antara ancaman yang kontemporer dengan cara kita penyikapan menjadi tidak sinkron, tidak pas.
Mas Hanafi, nuwun sewu, kalau Anda bilang memang ini idenya belum terlalu perlu sekarang.
Tapi kan ini ide sudah berjalan, berarti tidak ada restu dari Komisi 1 DPR sebagai mitra dari Kementerian Pertahanan.
Atau gimana sih kemudian perbincangan perbincangan antara eksekutif dan parlemen terkait dengan ide ini?
Sampai akhirnya bisa berjalan dan juga sudah mulai pelatihan.
Kita sudah mulai bisa melihat ini.
Ya, memang belum ada pembicaraan yang detail dan menyeluruh tentang program pendidikan bela negara ini ya.
Bagi saya secara umum program bela negara itu secara normatif itu bagus.
Ya, saya kira anak muda sekarang pun, saya bicara dengan beberapa generasi Y.
Yang disebut dengan generasi Y sekarang ini pun mereka juga punya antusiasme untuk terlibat dalam bentuk bela negara.
Cuma konsepsi yang dibayangkan oleh generasi kontemporer itu saya kira tidak seperti yang kita saksikan di televisi tadi itu.
Tetapi mestinya lebih up to date, lebih kekinian begitu.
Dan saya lebih mendorong kurikulum pendidikan bela negara itu bukan dalam mindset perang.
Tapi justru bagaimana mendorong resolusi konflik dan perdamaian daripada penyikapan terhadap perang.
Karena saya kira itu justru yang menjadi kekuatan kita.
Karena konstitusi kita pun adalah menjaga ketertiban dunia dan perdamaian dunia.
Jadi mestinya arahnya ke sana, bukan warmonger ya.
Bereaksi terhadap ancaman-ancaman untuk perang itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau ini kemudian menjadi program yang sangat masif.
Tentu pasti akan melibatkan anggaran negara yang resmi dan tentu besar juga.
Artinya payung hukum berupa undang-undangnya itu juga harus.
Dulu DPR sebelumnya itu kan ada wacana tentang mengajukan rancangan undang-undang komponen cadangan.
Dan komponen pendukung, bagian dari turunan dari Undang-Undang Pertahanan Negara kita.
Nah, kalau memang pemerintah mau mendorong yang semacam itu.
Kenapa tidak meneruskan pembicaraan yang dulu untuk kemudian dibicarakan dengan parlemen?
Baru parlemen nanti punya sikap gitu. Oke.
Kalau tadi kita mendengar bagaimana suara dari parlemen antara mendukung tapi tidak mendukung.
Tapi tidak mendukung.
Gitu kalau tadi saya agak simpulkan dari apa pernyataan Mas Hanafi cukup kompleks.
Saya akan tanya ke kelompok masyarakat sipil nih, Mas Al Araf.
Anda melihat betul betul mendesak atau seberapa positif?
Kalau tadi Mas Hanafi mengatakan sebenarnya ide ide bela negara ini ide ide yang positif.
Tapi kalau kita lihat bagaimana perwujudannya yang diwujudkan oleh Kementerian Pertahanan seperti itu.
Anda melihatnya seperti apa?
Tahan dulu komentar Anda, Mas.
Saya akan kasih kesempatan Anda untuk pikir-pikir sejenak.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Kita akan lanjutkan dialog seberapa perlu sebenarnya aplikasi dari bela negara.
Yang sesuai dengan imajinasi dari Kementerian Pertahanan.
Saya akan ke Mas Al Araf sebagai masyarakat sipil.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya, memang secara konsep.
Bela negara sebagai sebuah konsep pertahanan keamanan itu.
Sesungguhnya belum tuntas diperdebatkan oleh pemerintah dan parlemen.
Karena konsep bela negara yang dimaksud negara itu.
Sebagaimana dimandatkan konstitusi.
Sebenarnya lebih menitik tekankan pada aspek kognitif.
Bagaimana kemudian masyarakat di level kognitifnya itu memiliki rasa nasionalisme.
Cinta kebangsaan dan lain sebagainya.
Dan realisasi dari konsep itu sebenarnya juga tidak melulu harus diletakkan dalam aspek pertahanan.
Dan dalam hal ini Kementerian Pertahanan.
Aspek untuk pembangunan itu sebenarnya lebih tepat diletakkan dalam aspek pendidikan.
Karena ruang itu yang sesungguhnya jauh lebih bisa digunakan dalam membangun aspek kognitif ke masyarakat.
Bagaimana mencintai bangsa dan lain sebagainya.
Nah, persoalan ini kemudian menjadi keliru kalau hanya semata-mata diletakkan dalam upaya.
Kementerian Pertahanan dengan melatih program sendiri dan spesifikasi sendiri.
Nah, yang kedua adalah.
karena secara konsepsi
Secara konsepsi.
Ini masih dalam diskusi antara pemerintah dan parlemen.
Secara hukum juga ini sesuatu yang sebenarnya tidak sejalan dengan hukum.
Karena upaya membangun bela negara ataupun komponen cadangan itu.
Pertama-tama harus didahului dengan pembentukan Undang-Undang Bela Negara.
Ataupun undang-undang tentang komponen cadangan dan komponen penduduk.
Oke, Semua itu.
Belum ada sampai sekarang.
Jadi masalah prosedural secara hukum ini belum selesai.
belum masih bermasalah
Secara substansi juga konsep juga belum selesai, masih ragu.
Tadi disampaikan juga Pak Hanafi Rais.
Bahwa ini masih dalam dinamika diskusi di antara pemerintah dan parlemen dan juga masyarakat sipil.
Sehingga kalau sampai kita melihat tadi ada pelatihan begitu masif.
Dan kemudian plus dilatih menggunakan senjata.
Itu sesungguhnya sesuatu yang harus dikoreksi oleh presiden dan juga oleh parlemen.
Bahwa program program seperti ini tidak bisa didiamkan, tetapi harus dievaluasi.
Karena dugaan-dugaan masyarakat bahwa ini akan berpotensi terhadap terciptanya militerisasi sipil.
Itu akan semakin kuat.
Sebuah program ketika dibentuk harus dilihat mulai dari proses awal sampai proses implementasi dan evaluasinya.
Bahaya sekali kalau mereka-mereka yang dilatih dan dididik dan bisa menggunakan senjata.
Dididik selama 2-3 bulan.
Setelah itu kemudian kita tidak tahu mereka akan seperti apa.
Ini akan menimbulkan problem-problem sosial tersendiri.
Bukannya negara juga sudah punya.
Berarti kan kalau yang positifnya adalah negara sudah punya orang orang cadangan.
Yang bisa kemudian membantu Tentara Nasional Indonesia untuk mengamankan negara.
Dengan segala macam persoalan ini.
nah ini kan sebenarnya lebih positif mas
Ada perubahan dinamika pasca reformasi.
Bahwa tugas dan fungsi tentara menurut Undang-Undang Pertahanan 2 2002 adalah sebagai alat pertahanan negara.
Jadi tugas utama tentara adalah menyiapkan ancaman perang dari negara lain.
Jadi fokusnya di wilayah itu.
Makanya kemudian tentara dibelikan Sukhoi, dibelikan tank, dibelikan kapal selam.
Karena persepsi dan tugas utamanya untuk menghadapi ancaman eksternal tadi.
Konsekuensinya peran peran internal militer itu diminimalisasi.
Untuk menjaga keamanan internal.
Diantisipasi oleh berbagai instrumen, salah satunya oleh kepolisian.
Nah, upaya-upaya membangun pelipat gandaan kekuatan pertahanan itu.
Sebenarnya memiliki berbagai macam konsep ya.
Ada konsep misalkan di negara negara Eropa daratan Perancis.
Menggunakan konsep wajib militer karena mereka menggunakan doktrin total war.
Tapi perlu dicatat bahwa negara-negara di Eropa daratan yang menggunakan wajib militer.
Itu sudah menghapus konsep tersebut.
Oh, jadi itu sudah usang ide-ide itu.
Di era modern warfare, dalam era perang modern.
Kekuatan dalam perang itu ditentukan oleh dua faktor.
Pertama teknologi pertahanan, yang kedua adalah tentara yang profesional.
Jadi mereka kemudian mengurangi tadi persoalan wajib militer.
Sehingga Prancis menghapusnya sekira beberapa tahun lalu.
Singkat kata ini idenya sudah ketinggalan zaman.
Sudah tinggalkan karena dianggap sudah tidak efektif dan sudah tidak efisien.
Untuk membangun kapasitas kekuatan pertahanan.
Orang akhirnya mengalokasikan semua anggarannya adalah untuk membangun tentara profesional.
Dan membangun kekuatan.
Senjatanya. Nah, dengan adanya program bela
Negara yang khusus dibangun oleh Kementerian Pertahanan.
Ini menjadi beban anggaran sektor pertahanan.
Sementara anggaran sektor pertahanan ini sangat terbatas.
Nanti kita akan bicara mengenai sektor pertahanan.
Tapi kita bicara tentang sosial kulturalnya, bagaimana masyarakatnya.
Kemudian itu kalau kita melihat itu antusiasmenya luar biasa tinggi, Mas Ars.
Sampai saat ini kabarnya sudah ada 1,8 juta orang yang mendaftar untuk ikut program ini.
Kalau kita lihat tadi kan rasanya ada spirit kebanggaan.
Kita dipakaikan seragam militer, kemudian dilatih secara militer.
Bahkan diajarkan juga pendidikan pendidikan nasionalisme.
Merakit senjata juga ada, Mas Ars.
Menurut Anda seberapa efektif kemudian masyarakat sipil kemudian ditanamkan?
Didoktrin apa namanya dengan ala militeristik seperti itu.
Bisa membangun rasa cinta tanah air dan menangkal hal-hal yang dikhawatirkan tadi tuh.
Komunisme, ekstremisme, bahkan LGBT juga katanya ikut juga ditangkal.
Ya, kalau pengikutnya yang ikut sampai 1 juta atau berapa bisa aja.
Juta pun bisa kalau pengangguran ditampung, kasih seragam, kasih janji.
Banyak yang daftar, saya juga mau daftar.
Udah tua gini.
Tapi begini, saya tadi dari bapak kita di DPR tadi, Bung Hanafi tadi.
Proxy war itu bagian the cyber, itu bagian yang sekarang ini.
Jangan lupa, Bud, Panglima TNI kita, Bapak Gatot Nurmantyo menekankan sekali proxy war.
Bahkan di beberapa tempat saya pernah diajak ikut naik kapal.
Waktu itu berbicara tentang ini, ya ini sudah.
Kalau kita masih sistem kayak merekrut atau memberitahu tentang zaman Diponegoro.
Jangan lupa kalau tadi disinggung oleh beliau ini, pasukan cadangan itu hanya menjalankan.
Sekarang mungkin tinggal Amerika, Jerman, Spanyol aja.
Itu yang sekarang juga sudah mulai dikurangin.
Kalau ini maksudnya pasukan cadangan Iya, wajib militer itu pengertiannya kan. Wajib militer.
Cadangan kalau nanti dipakai ke arah itu.
Padahal justru profesionalisme yang ada ini yang harusnya lebih dikembangkan.
Terutama memang strateginya ini udah beda banget ya, Bu.
Kita nggak mungkin lagi deh. Apa sih coba selama ini perang-perangan nggak ada.
Paling ngadepin teroris kemarin, nah ini baru masalah.
Menghadapi teroris itu pun tidak selalu dengan perang, pasti diplomasi lebih dulu.
Inilah kecanggihan diplomasi ini, kecanggihan kita menggertak, ini mungkin jauh lebih.
Anda meragukan bagaimana konsep Kementerian Pertahanan dalam mengelola.
Apa namanya, bela negara ini menjadi sesuatu outputnya.
Ini konsepnya pengertian seperti itu, iya.
Karena nggak, kita jauh. Sudah itu sudah ketinggalan, ya nggak ketinggalan zaman juga, tapi udah nggak lucu lagi.
Tapi bukannya belajar apa senjata gitu kan asik juga kan?
Disiplin, ada disiplin.
Mas Ars, ada bangun pagi. Udah TNI-nya udah.

Yang dibenerin, karena gini Pak, ini mungkin nggak ada kaitannya, tapi.
Heroisme kita ini itu bela negara.
Orang membela negara itu membantu Bu Eni yang diambil makanannya.
Itu jauh lebih bunyi.
Bukan mekanisme di masyarakat ini saya mau menekankan.
Itu yang terjadi.
Bayangkan, itu hari ini begini, 2 hari kemudian mereka yang protes itu bukan sekedar protes.
Ngumpulin dana. Itu luar biasa, itu pembelaan negara.
Itu bela negara.
itu bela negara
Dan itu tidak diajarkan oleh Kementerian Pertahanan dalam diklat-diklatnya seperti ini.
Kami nampaknya sudah tersambung dengan perwakilan dari Kementerian Pertahanan.
Ada Bapak Muhammad Faisal, Direktur Bela Negara.
Tapi nampaknya masih terputus kondisinya.
Saya akan kembali ke Mas Hanafi.
Mas Hanafi, kalau tadi melihat sebenarnya konsepnya baik.
Tapi kok realita di lapangannya sepertinya pendidikan pendidikan dan pelatihannya tidak nyambung dengan kondisi kekinian.
Ini DPR sendiri apakah tidak merespon ini atau melarang dulu atau mengkaji lebih jauh lagi?
Karena memang ini programnya sudah terlanjur berjalan, Mas.
Hanafi. Halo Mas Hanafi, selamat malam.
lagi tidak terpilih negara
Kita terputus.
Kalau kita bicara mengenai komponen cadangan.
Komponen cadangan ini juga sudah diatur. Ada.
Ada yang mengatakan bahwa bela negara ini kemudian bisa dijadikan sebagai komponen cadangan.
ini kalau saya kutip ini misalnya merujuk pada undang undang nomor tiga tahun dua ribu dua tentang pertahanan negara
komponen cadangan adalah warga negara sumber daya alam sumber daya buatan dan sumber daya keuangan
Negara, komponen cadangan.
ini adalah komponen cadangan
ini adalah komponen cadangan
Alam, sumber daya buatan, serta sarana dan prasarana nasional yang telah disiapkan untuk diserahkan melalui mobilisasi.
Apakah ini tidak dapat dimasukkan ya, bela negara komponen ini tidak dapat dimasukkan sebagai
Karena itu dulunya kayak yang cadangan kan karena ada wajib militer kan.
Kalau nggak ada ya nggak ada ini.
Ada Bapak Laksamana Pertama Muhammad Faisal.
Selamat malam Pak Faisal.
Selamat malam Pak Budi. Ya.
Terima kasih sudah mau berbincang bersama kami.
Pak Faisal, sudah ada Mas Al Araf, Direktur Imparsial.
Dan juga Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan di sini.
Apa sebenarnya program bela negara ini?
Dan banyak diragukan orang ini.
Tidak nyambung, tidak kontekstual.
Sebenarnya seberapa perlu dan seberapa
Ya, Mas Budi.
Selamat malam Pak Araf dengan Pak Aswendo.
Selamat malam, Pak. Maaf.
Ya, terlambat. Saya juga baru habis buka puasa.
Ini dengan Bapak Kasal jadi baru hadir.
Jadi kalau pertanyaan
Tadi programnya bagaimana sebenarnya.
Kementerian Pertahanan tentang bela negara.
Itu disebut adalah pembinaan kesadaran.
Bela negara. Ini yang perlu dipahami.
Jadi tidak ada kontaknya dengan militer.
Tidak ada kontaknya dengan komponen cadangan.
Tidak ada. Jadi pembentukan karakter.
Jadi yang kita lakukan sekarang ini program itu.
Adalah berangkat justru dari undang-undang.
Pertahanan nomor 3 itu, yaitu pendidikan.
Kewarganegaraan itu. Bagaimana
Warga negara Indonesia harus memiliki kesadaran bela negara.
Dari situ. Kita belum menyentuh.
Untuk menyiapkan warga negara untuk siap melaksanakan.
Upaya pembelaan dalam rangka bagian dari sistem pertahanan.
Komponen cadangan, komponen pendukung.
Belum, itu memang undang-undangnya belum ada.
Yang kita hadapi sekarang adalah ancaman.
Nyata yang di Bapak Menhan katakan adalah.
Bukan ancaman militer, tapi bagaimana.
Menghadapi terorisme, radikalisme.
Narkoba, bahaya penyakit.
Itu yang kita hadapi. Sehingga
Pembinaan kesadaran bela negara yang menjadi program.
Penting pertahanan adalah bagaimana.
Membentuk karakter warga negara Indonesia sehingga dia sadar.
Terhadap ancaman kekinian yang kita hadapi.
Itu yang saya sampaikan, Pak Budi. Terima kasih.
Pak Faisal, kalau kita melihat.
Tapi kan memang konsepnya baik sekali.
Bagaimana mempersiapkan masyarakat sipil juga.
Untuk membantu membela negara ini kan.
Dalam konteks yang sangat positif.
Tapi kalau kita melihat prakteknya.
Pelatihannya itu kalau kita lihat di gambar.
Misalnya Pak, pelatihannya itu seperti
Pelatihan militer ada pemakai seragam.
Ada kemudian kita lihat juga.
Dalam visualnya ada.
Apa namanya, pelatihan merakit senjata.
Ala ala militer sangat kuat sekali.
Visual militernya gitu. Apakah
Betul Pak sebenarnya pelatihan seperti ini?
yang kemudian diterapkan oleh kementerian pertahanan sendiri
Untuk menyiapkan masyarakat sipil?
Iya Pak Budi, sekali lagi Pak.
Itu kurikulumnya sudah kita susun.
Sedemikian rupa.
Jadi kalau misalnya pakaian seragam,
Itu saya pikir itu setiap latihan kita butuh.
Pakaian untuk latihan. Nah, kemudian.
Kemudian ada pakaiannya berbentuk loreng.
Itu sama sekali bukan lorong yang untuk mengikuti.
Latihan militer bukan.
Memang kita butuh pakaian seragam, itu yang pertama.
Pakaian seragam itu sekarang digunakan untuk latihan.
Itu menjadi suatu kebanggaan bagi siapa pun juga.
Jadi mereka itu justru yang meminta itu dari.
Masyarakat, Pak, kalau bisa pakai seragam loreng.
Kita sudah mengatakan bahwa loreng itu.
Sebenarnya tidak pantas. Tapi mereka
Pak, kita butuh olahraga, itu yang pertama. Tapi sekali lagi
Bukan untuk melatih mereka dalam latihan militer.
Bersenjata. Sebenarnya itu kita hanya
Mengenal pengenalan senjata, tidak ada.
Latihan militer itu bagaimana kita mengajar.
Mereka menembak menggunakan senjata.
Panjang, pendek, taktik.
Strategi itu baru. Tapi ada pengenalan senjata itu secara umum.
Siapa pun juga boleh kok tahu senjata. Kita punya pameran.
Senjata, eksibisi senjata, saya pun boleh lihat.
Tapi kalau kita latih mereka bagaimana.
Menembak senjata panjang.
Kemudian jalan pendek.
Kemudian bagaimana akurasinya, itu latihan militer.
Sekarang kita tidak begitu.
Kita hanya melaksanakan latihan karakter.
Kurikulumnya ada, bisa dilihat di situ.
Jadi ini seperti kurang lebih seperti.
Outbound biasa tapi dengan.
Tingkat kedisiplinan dan pengetahuan.
Militer juga ada sebagian ya Pak ya?
Diminati oleh orang sipil karena itu latihan dulunya latihan militer.
Tapi sekarang diminati oleh orang outbound.
Bagaimana untuk melatih kepemimpinan, kekompakan.
Kerjasama. Sama sekali tidak.
Tidak ada yang kita sembunyikan di sana, boleh dilihat.
Jadi masyarakat tidak perlu takut gitu, Pak Faisal.
Latihan pembinaan kader bela negara.
Di 45 kabupaten seluruh Indonesia.
Cek semua itu. Tidak ada. Itu.
Itu pembentukan karakter itu, pembentukan karakter bangsa. Baik.
Pak Faisal ditahan dulu, kita akan.
Anggota parlemen. Mas Hanafi, kalau kita lihat.
Meskipun masih dinamikanya masih ada.
Kemudian pembahasan masih dibahas.
Parlemen dan juga Kementerian Pertahanan.
Tapi kan toh ini sudah berjalan programnya.
Apa ke depan kemudian Kementerian Pertahanan?
Akan mengawal proses ini.
Secara baik sehingga apa yang dikhawatirkan.
Masyarakat itu tidak terjadi, Mas Hanafi?
Kalau dari sisi parlemen tentu.
Kita bicara soal konstitusi.
Dan turunannya. Ya.
Kalau kita sudah bicara konstitusi berarti bicara undang-undang.
Turunan dari undang-undang yaitu peraturan pemerintah.
Dan kalau sudah.
Masuk program, maka itu kemudian menjadi.
Jadi legal, punya legitimasi.
Nah, kalau ini menjadi
Sebuah program yang kita saksikan sekarang ini.
Melibatkan seragam baru.
Jutaan orang terlibat ya.
Dan ada kurikulum yang resmi.
Begitu, maka tentu ini kan.
Sebagai turunan undang-undang dari pertahanan negara.
Kalau tadi disampaikan ini bagian dari
Amanat Undang-Undang Pertanahan Negara. Gitu.
Nah, sehingga ini yang perlu.
Saya kira harus disampaikan.
Supaya lebih gamblang.
Kemudian juga ada rambu-rambunya.
Artinya kalau sudah.
Digelar pasukan semacam itu.
Tadi jangan sampai.
Dugaan-dugaan seperti Mas Arswendo sampaikan tadi.
Menarik mereka yang menganggur.
Atau mungkin relawan.
Tertentu begitu ya.
Kemudian nanti rawan dipolitisasi.
Jangan sampai juga ke sana gitu.
Karena ini kan sudah pasti menyangkut anggaran publik.
Menurut Anda sejauh ini sudah kebablasan?
Atau memang masih dalam koridor yang semestinya?
Ya, ini belum ada.
Belum ada undang-undang bela negaranya.
Belum ada regulasi turunan dari Undang-Undang Pertahanan Negara.
Minimal bentuknya peraturan pemerintah.
Ya, padahal ini kan.
Sudah jalan lumayan masif kalau saya lihat ya.
Jadi sebaiknya sebelum terlanjur terlalu jauh,
Hukumnya, aturannya itu harus diperjelas.
Ada rencana DPR akan memanggil Menteri Pertahanan misalnya, Mas?
Untuk bisa mendapatkan keterangan gitu?
Dalam waktu dekat.
Ya, besok kita akan rapat kerja dengan Menteri Pertahanan.
Tentu saya kira wacana ini akan mengemuka untuk dibahas.
Baik, sekali lagi terima kasih Mas Hanafi Rais sudah bergabung bersama kami.
Mas Alaraf, tadi kita sudah melihat.
Udah mendengar bagaimana pendapat.
Dari parlemen, dari Kementerian Pertahanan juga.
Anda komentarnya seperti apa?
Ya, secara hukum tadi Pak Hanafi juga sudah menyampaikan.
Sebenarnya harus ada payung hukum bernama Undang-Undang Bela Negara.
Yang sampai sekarang belum dibentuk.
Nah, oleh karena ini secara normatif tentu akan menimbulkan problematik.
Yang kedua adalah secara konsep.
Harus dipahami bahwa yang dimaksud dengan bela negara itu.
Tidak melulu harus melalui pendidikan yang dilakukan oleh pemerintah.
Teman-teman Indonesian Corruption Watch.
Yang melakukan pemantauan terhadap korupsi di Indonesia.
Itu bagian dari bela negara.
Untuk membersihkan pemerintahan.
Sehingga tidak perlu dilatih oleh pemerintah pun mereka sudah bekerja.
Tapi niat baik pemerintah untuk membangun rasa nasionalisme dan kebangsaan.
Tentu patut diapresiasi.
Tapi niat baik itu seharusnya diletakkan dalam aspek yang kognitif.
Dalam aspek kognitif tentu tidak dibutuhkan pelatihan-pelatihan.
Menggunakan senjata dan lain sebagainya.
Dalam aspek kognitif juga lebih tepat itu dilakukan oleh Kementerian Pendidikan.
Kalau nanti butuh pelatih dari Kementerian Pertahanan bisa dilibatkan.
Kenapa demikian? Menggunakan prasarana yang sudah ada.
Melalui mekanisme pendidikan tentu akan mengurangi.

Anggaran di sektor pertahanan.
Kalau jumlahnya jutaan per tahun tentu menyiapkan pembelian pakaian, makan, dan lain sebagainya.
Ini membutuhkan anggaran pertahanan.
Sementara realitas tadi saya katakan anggaran di sektor pertahanan Indonesia sangat terbatas.
Untuk sekarang aja kita masih dalam level minimum essential force.
150 triliun dalam jangka waktu 5 tahun dengan multi years.
Ini sesuatu yang hampir di setiap angkatan berteriak.
Bahwa kami kurang anggaran untuk pengadaan alutsista.
Untuk menembak saja pelatihan menembak prajurit masih sangat terbatas.
Untuk kesejahteraan saja.
Level kesejahteraan prajurit masih jauh dari harapan.
Oleh karena tadi saya katakan kecenderungan era perang modern.
Sesungguhnya meletakkan pembangunan kekuatan itu di luar level teknologi dan kesejahteraan.
Dan kapasitas kualitas militernya.
Nah, oleh karena itu seharusnya Kementerian Pertahanan fokus untuk membangun kapasitas teknologi militernya.
Persenjataan. Yang kedua adalah meningkatkan kapasitas kualitas tentara profesional sebagai komponen utama.
Sehingga program-program di luar pembangunan kekuatan kapasitas senjata dan kekuatan tentara yang profesional.
Sebaiknya tidak perlu dibangun.
Sehingga pemerintah fokus untuk membangun ini dengan anggaran yang terbatas.
Nah, kalau begini yang terjadi, maka akan menimbulkan beban anggaran sektor pertahanan.
Ini yang menurut saya harus ada alokasi fokus dan realitasnya juga di banyak negara.
Wajib militer ataupun meski ini konsep wajib militer di banyak negara sudah dihapuskan.
Meski ini konsepnya bela negara, tetapi model dan polanya hampir persis seperti pola-pola pelatihan militer.
Yang tentu jauh dari persoalan-persoalan aspek kognitif tadi.
Sebelum ke Mas Arswendo, saya akan kembali ke Pak Faisal dulu.
Pak Faisal, tadi kita sudah mendengar bagaimana kritikan dari teman teman masyarakat sipil.
Kayaknya Kementerian Pertahanan agak salah sasaran nih Pak.
Dan kemudian masalah anggaran juga kemudian dibahas karena memang ini belum terlalu perlu katanya program seperti ini.
Sebenarnya manfaat utama positifnya dan seberapa mendesak program ini harus dilaksanakan, itu komentar Anda seperti apa, Pak?
Oke, Mas Budi, terima kasih Mas.
Tadi saya sebutkan bahwa program.
Bela Negara Kementerian Pertahanan itu kita sebut adalah
Pembinaan kesadaran bela negara.
Pembinaan kesadaran bela negara ini bukan program baru, sama sekali bukan program baru.
Ini program yang sudah dilaksanakan oleh Kementerian Pertahanan 15 tahun yang lalu.
Sejak tahun 1982 sudah ada.
Yang disebut sebagai PPBN, Pembina Pendidikan Pendahuluan Bela Negara, itu ada di undang-undang, sudah dilaksanakan.
Namun ketika 2015, karena 2014 yang lalu.
Bapak Presiden mencanangkan yang disebut sebagai
Gerakan Nasional Bela Negara.
Di dalam Hari Peringatan Bela Negara pada tanggal 19 Desember 2014.
Gerakan Nasional Bela Negara ini dicanangkan Bapak Presiden.
Gerakan Nasional Bela Negara berkaitan dengan revolusi mental.
Pembentukan karakter bangsa.
Oleh karena itulah maka pada tahun 2015.
Kemhan membuat yang disebut grand design atau desain induk tentang pembinaan kesadaran bela negara.
Isinya adalah bagaimana grand design itu sebagai perencanaan strategi jangka panjang.
Untuk melaksanakan PKBN ini secara nasional.
Artinya Kementerian Pertahanan mengajak semua kementerian kelembagaan.
Seluruh komponen bangsa bersama-sama melaksanakan PKBM.
BKBM ini sebenarnya juga sudah dilaksanakan oleh semua kementerian.
Kementerian Dalam Negeri sudah melaksanakan wawasan kebangsaan.
dan kementerian lainnya
Itu sebenarnya intinya itu, bukan hal yang baru.
Nah, sekarang sudah berjalan. 2015 kita melaksanakan kegiatan itu.
Sekarang kegiatan kita sudah diteruskan oleh kementerian-kementerian.
Jadi tidak ada anggaran yang dibebankan yang begitu besar, tidak.
Anggaran nggak masalah Pak ya berarti ya?
Tidak, sekarang itu semua kementerian melaksanakan.
Contoh, Kementerian Dalam Negeri berdasarkan program kita.
Kita sudah MOU dengan 10 kementerian.
Kementerian Dalam Negeri awal tahun 2016 sudah menginstruksikan kepada seluruh kepala daerah di daerah.
Untuk meneruskan program ini.
Membentuk kegiatan bela negara di sana.
Jadi beban biayanya tidak di Kementerian Pertahanan.
Dibagi habis oleh semua kementerian dan berjalan.
Sekali lagi ini pembentukan karakter.
Bukan program baru, tapi program sudah dijalankan 15 tahun yang lalu.
Seberapa perlu sih Pak Faisal?
Kalau kita melihat.
Ancaman-ancaman yang kemudian ditengarai bisa mengancam bangsa kita.
Seberapa perlu sih Pak?
Kemudian seberapa mendesak sih Pak?
Masyarakat kemudian harus dilibatkan dalam pelatihan pelatihan seperti ini.
Untuk bisa menangkal ancaman ancaman tadi.
Ancamannya apa saja dan seberapa penting tadi Pak?
Ya Pak Budi, tadi saya sampaikan di awal.
Bapak Menteri Pertahanan selalu berulang mengatakan.
Ancaman dibagi dua.
Ada ancaman nyata, ada ancaman tidak nyata.
Ancaman yang tidak nyata itu adalah perang konvensional.
Berarti ancaman menghadapi adalah ancaman militer negara lain.
Dan ancaman yang nyata itu adalah yang saya sebutkan tadi.
Terorisme, radikalisme, bahaya penyakit, kemudian narkoba.
Itu ancaman nyata yang betul-betul kita hadapi bangsa ini sekarang.
Makanya kita mengajak semua warga negara kita sadar.
Mempunyai kewaspadaan bagaimana menghadapi ancaman itu.
Nah, ini yang kita arahkan bagaimana kita membentuk karakter bangsa itu.
Untuk sadar tentang menghadapi ancaman-ancaman yang kekinian seperti itu, Pak Budi.
Kurikulumnya seperti apa sih, Pak Faisal?
Kalau boleh diberitahukan kepada kami.
apa yang diajarkan sih sebenarnya di dalam kurikulum ini
kurikulumnya sebenarnya sangat sederhana pak budi
Kurikulumnya sebenarnya sangat sederhana, Pak Budi.
Kita hanya menumbuh kembangkan kesadaran bela negara.
Yaitu menumbuhkan rasa cinta tanah air.
Sadar berbangsa dan bernegara.
Yakin kepada Pancasila sebagai ideologi negara.
Rela berkorban dan memiliki kemampuan awal bela negara.
itu ini konsep sudah lama sudah ada di undang undang nomor dua puluh tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Dan itu konsep yang sebenarnya pelajarannya sudah kita dapat.
Dari sekolah sampai universitas ya Pak ya.
Pelajaran-pelajaran seperti itu.
sudah ada sudah
Baik, saya akan tanya ke Mas Arswendo.
Tadi kita sudah mendapatkan apa namanya gambaran dari Pak Faisal.
Konsepnya sebenarnya kurikulumnya.
Kurikulum yang normatif.
Bela negara, Pancasila, NKRI, empat pilar.
Tapi apakah sebenarnya hal ini menjadi begitu mendesak gitu?
Kalau Mas Ars melihatnya.
Dijawabnya nanti aja Mas ya setelah jeda berikut ini.
Karena saya sudah dimarahi oleh produser saya.
Kita harus break. Suruh kemari. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Setelah mendengarkan penjelasan Pak Faisal tadi.
Mengenai bagaimana konsep kurikulum dan urgensinya.
Bela negara yang diterapkan oleh Kementerian Pertahanan.
Saya akan tunjukkan kepada Anda semua.
Bagaimana pernyataan-pernyataan dari beberapa tokoh.
Yang mendukung konsep bela negara.
Anda bisa saksikan di layar kaca Anda.
Di belakang kita ini kita bisa saksikan.
Ini ada gelombang dukungan bela negara.
Ini bukan kalau kata Menteri Pertahanan.
Ryamizard Ryacudu.
Ini bukan wajib militer.
Ini adalah hak dan kewajiban.
Hak boleh dituntut, tapi kewajiban harus dilaksanakan.
Negara membolehkan demonstrasi.
Sekarang negara meminta warganya untuk bela negara.
Itu tadi Menteri Pertahanan.
Kita akan bergeser ke quote berikutnya.
Ada pernyataan dari mantan Panglima TNI.
Jenderal Purnawirawan Muldoko yang mengatakan.
Dalam Undang-Undang Sistem Pertahanan Negara.
Dibangun secara dini dan menganut tiga lapis.
Ada komponen utama TNI.
Kedua komponen cadangan dan.
Tiga komponen untuk kesiapan komponen cadangan.
Pendukung kurang lebih berisi 750-an.
Kita akan lihat ada pernyataan lain.
Yang mendukung konsep bela negara ini?
Ya, sudah habis rupanya.
Ya, itu dia pernyataan-pernyataan.
Mas Ars, silahkan ditanggapi.
Bagaimana tadi Pak Faisal menjelaskan ini.
Ya, sebetulnya kalau kita kembali mengejar ke Pak Faisal tadi yang.
Rumusan tadi, karakter tadi.
Yang dirumuskan begitu.
Tapi kenapa munculnya begitu?
Bahkan munculnya begitu itu kalau ada gambar-gambar.
Kemiliteran, wajib militer itu.
Karena justru dalam buku pedomannya.
Yang dimunculkan itu begini.
Contoh-contoh bela negara melestarikan budaya.
Itu yang dirumuskan nggak usah 10 tahun yang lalu ya.
Sekarang kenceng-kenceng sekali.
Kemudian taat hukum.
Hal-hal yang sebetulnya karakter dan human.
Benar nggak ada hubungannya sama baris berbarisnya.
Nggak ada hubungannya sama.

Meskipun itu perlu atau tidak.
Seragam dan lain sebagainya.
Nah, dari sinilah sebenarnya kalau karakter tadi.
Pengertian yang sudah kita sebut sebut.
Proxy war tadi kita sebut-sebut.
Perang cyber ini kena.
Karena yang dia ini adalah pikiran-pikiran kita, Bud.
Kayak kita diajarin lagi.
Menyintai tanah air dengan cara apa?
Nah, ini tadi membeli produk dalam negeri termasuk hal itu.
Berprestasi bulu tangkis misalnya.
Itu bagian-bagian yang.
Membela negara, mengharumkan nama.
Mengenai seragam misalnya.
Pak Faisal tadi mengatakan ini permintaan dari.
Ya, para peserta bahwa mereka ada kebanggaan korps.
Kalau memakai seragam.
Menurut Mas Arswendo kalau kita melihat.
Banyak sekali juga ya.
Kalau kita lihat ada di Bali kemudian.
Beberapa ormas yang katanya mantan mantan juga.
Preman kemudian diikutkan.
Bela negara kemudian.
Akhirnya mereka memakai ini.
Menurut Anda apakah ke depannya ini bisa disalahgunakan atau
justru malah ada kegunaan yang berlaku
Ada kebanggaan yang bisa berefek positif justru.
Ya begitu ketika seragam kan simbol aja.
Saya pun begitu pakai.
Cas juga. Keren juga ya.
Keren juga ternyata.
Meskipun karena takut dingin aja sebetulnya.
Bukan karena tiba-tiba kita ini masih suka dengan simbol.
Betapa tidak?
Ini seragam baru begitu.
Nanti ada benderanya sendiri.
Nanti ada stiker sendiri mungkin untuk di kendaraannya.
Mungkin di keluarga besar.
Bela negara dan lain sebagainya.
Pengalaman kita. Nah.
Dengan berbuat sesuatu yang baik.
Bahkan mereka sendiri yang merumuskan loh.
Gambar-gambar kayak begini.
Mereka merumuskannya begitu.
Agak berbeda antara yang dikonsepkan.
Kalaupun harus ada perubahan gitu.
Sosialisasinya mungkin kenceng.
Dan dari awal sehingga melibatkan banyak orang sehingga.
Pemikiran-pemikiran itu bisa muncul dengan rapi.
Kalau tiba-tiba begini pasti ada penolakan.
Kalau Mas Alaraf efeknya apa sih tadi?
Yang belum dielaborasi dari pertama.
Kalau kita melihat bagaimana kurikulumnya tadi.
Kurikulum yang sebenarnya positif sekali.
Bela negara itu ya, Mas Arsya.
Tapi kalau kita melihat apa aplikasinya di lapangan.
Efek-efeknya yang bisa timbul.
Bagi masyarakat sipil Tidak dibangun dengan satu.
Program dan manajemen yang benar.
Dengan berbasis aturan hukum.
Tentu akan berpotensi menciptakan.
Model Pam Swakarsa pada masa era
Kita perlu ingat bahwa pada era tersebut.
Kekuasaan juga menggunakan untuk menghadapi.
Sayap-sayap kelompok yang melakukan.
Perlawanan terhadap rezim pemerintahan.
Soeharto ataupun dalam rezim pemerintahan lain.
Nah, ini yang tentu akan menjadi persoalan ya.
Dia akan potensial untuk.
Militerisasi sipil dan bisa dipolitisasi juga.
Nah, yang ketiga sebenarnya.
Saya yakin juga Kementerian Pertahanan mengalokasikan.
Karena dilakukan di pusat.
kalau di pusat kementerian pertahanan pasti
Alokasi anggaran dari APBN, tidak mungkin dari APBD.
Minimal bayar listrik pasti lebih nambah gitu ya.
Secara program dia memang ada anggaran dari
Yang kedua adalah kalau untuk di daerah menggunakan anggaran daerah.
Maka itu bertentangan dengan Undang-Undang TNI 34 2000.
Di dalam Undang-Undang TNI disebutkan.
Anggaran untuk TNI hanya melalui APBN.
Di luar APBN tidak diperbolehkan. Tadi.
Nah, tadi kalau menggunakan anggaran daerah.
berarti bertanggung jawab undang undang tni
Tapi kan ini kan untuk kemaslahatan bersama.
Yang kedua ini juga akan menimbulkan Nabrak nabrak ini dong, nabrak.
Jadi harus ada aturan yang harus diikuti.
Karena fungsi pertahanan terpusat.
Sehingga anggaran harus melalui APBN.
Kalaupun melalui anggaran daerah.
Dia akan menimbulkan beban di sektor daerah.
Kita tahu pemerintahan daerah memiliki problem.
Untuk membangun jalan, problem kemiskinan dan lain sebagainya.
Sementara urgensi program ini.
Sebenarnya secara niat baik.
Tetapi untuk meminimalisir.
Efisiensi anggaran sebaiknya tidak dilakukan oleh Kementerian Pertahanan.
Tapi oleh Kementerian Pendidikan.
Dan kementerian lainnya ada instrumen.
Departemen Pendidikan yang punya sekolah SD dan
Tapi kan sama saja, kurikulumnya kurang lebih sama.
kurikulum antara kementerian pertahanan dan kementerian pendidikan
kenapa harus kementerian pendidikan yang
Sebagai mekanisme ekstrakurikuler di antara mereka.
Itu bisa menjadi lebih efektif.
Nanti orang Kementerian Pertahanan diundang untuk mengisi di situ.
Itu jauh lebih mengurang beban anggaran.
Jadi hostnya salah Dan paling tidak.
Benar gitu lah.
Dan yang lebih penting adalah.
Harus dilihat bahwa orientasi ini mau apa.
Jangan kemudian menjadi bingung nih.
Itu fungsinya untuk sebagai alat pertahanan.
Negara dalam menghadapi ancaman perang dengan negara lain.
Seluruh kapasitas yang tadi disebut komponen.
Komponen pendukung itu dipersiapkan untuk itu.
Kalau dia dipersiapkan untuk menghadapi.
Persoalan-persoalan di dalam negeri homoseksual.
Keluar dari jalur track undang-undang pertahanan.
Dan fungsi militer sebagai alat pertahanan.
Ini ada dua.
Yang tadi sudah diungkapkan oleh.
Mas Al Araf mengenai fungsinya.
Efeknya bagi masyarakat.
Kabarnya ada ancaman militerisasi lagi nih.
Terutama di kalangan masyarakat sipil.
Yang kedua masalah anggaran.
Anda menjawabnya gimana?
Baik, Mas Budi.
Jadi saya sudah sampaikan tadi bahwa sebenarnya.
Kementerian Pertahanan itu.
Tidak hanya mengurusi tentang pertahanan militer saja.
Pertahanan negara itu konteksnya sangat luas sekali.
Nah, jadi kalau kita bicara tadi.
Yang disampaikan fokus kepada.
Militer, kemudian tentara dan sebagainya.
Sebenarnya jauh dari situ.
Dari awal konsep dari program PKBN ini.
Sudah kita duduk.
Atau kita diskusikan sama-sama.
Dengan 10 kementerian, Mbak.
Jadi sudah kita bongkar.
Habis-habisan dengan Kementerian Pendidikan.
Kebudayaan, dengan Dikti.
Kementerian Agama, kemudian dengan
Kemdagri, kita duduk sama-sama.
Bagaimana konsep ini sebelum diluncurkan.
Sudah kita dudukkan, kita diskusikan sama-sama.
Jadi kita yang disampaikan tadi.
Yang ditakutkan oleh Pak Suwondo, kemudian Pak Araf.
Itu sudah kita bahas.
Jangan sampai ini berbau militer, sudah.
Dan jadi konsep ini sudah bulat sebenarnya.
Jadi kalau memang betul memang sebenarnya.
Ada masukan-masukan lagi dalam rangka untuk.
Menyempurnakan perbaikan ini, monggo silakan.
Kita dengan senang hati kok.
Masih terbuka ya Pak Faisal ya untuk masuk masukan ya? Ya, gitu.
Jadi tidak ada.
Sudah kita jelaskan tadi, konteksnya sama sekali tidak ada.
Yang berbau militer sama sekali tidak ada.
Oke, kemudian soal anggaran gimana Pak Faisal?
Saya sudah sampaikan tadi, Pak.
Jadi setelah kita duduk sama-sama dengan 10 kementerian.
Anggaran itu tidak di Kementerian Pertahanan.
Program saya, program PKBN ini adalah.
program yang sepuluh tahun yang lalu sama sekali tidak ada penambah anggaran
Itu yang pertama. Kemudian.
Sekarang itu dilanjutkan oleh semua kementerian masing-masing.
Kementerian. Mereka malah menganggarkan.
Di dalam program anggaran kegiatan masing-masing di daerah sudah.
Kepala daerah pun punya undang-undang yang mengatur.
Bahwa bela negara itu juga menjadi
Tanggung jawabnya kepala daerah. Ini sudah nyambung.
Kita sudah habis-habisan duduk dengan Kementerian.
Dalam negeri. Bagaimana merumuskan jangan sampai melanggar undang-undang. Gitu, Pak.
Targetnya ke depan seperti apa sih?
Pak Faisal, kalau kita lihat program ini.
Seberapa banyak orang yang nantinya.
Kemudian akan direkrut, akan diberikan pelatihan bela negara.
Dan seberapa besar nanti.
Dampaknya dan juga size.
Dari program ini sendiri?
Sebenarnya tidak perlu kita jawab berapa banyak orang.
Sekarang undang-undang sudah mengatur setiap warga negara.
Itu punya hak dan kewajiban bela negara.
Artinya siapa pun juga kita sekarang ini.
Kita punya hak dan kewajiban bela negara.
Hanya saja Kementerian Pertahanan coba menyadarkan.
Yang dimaksud dengan kesadaran.
Bela negara itu tentang hak kewajiban itu apa?
Nah, ini sebenarnya itu, ini fungsi kita sama-sama.
Jadi kalau misalnya Bapak Menteri Pertahanan surat.
Juta itu sebenarnya jangan bukan.
Sama-sama yuk kita memiliki kesadaran bela negara.
Menghadapi ancaman yang saat ini betul-betul.
Yang sudah masuk ke dalam wilayah kita.
Kemudian ini ada kewajiban kurikulum resmi.
Nggak, Pak, nanti ke depannya kemudian target dari
Kementerian Pertahanan akan masuk ke kurikulum-kurikulum.
Di sekolahan misalnya untuk bisa.
Membantu penyebaran. Bagaimana kemudian konsepnya?
Pak Budi, jadi kita udah duduk sama-sama.
Dengan Kementerian Pendidikan Kebudayaan, dengan
Barusan kemarin kita diskusi panjang.
Sebenarnya metode pendidikan PKBN ini.
Tidak hanya lewat diklat, tidak.
Jadi Kementerian Dalam Negeri.
Kementerian Pendidikan Budaya, mereka sudah melaksanakan itu.
Lewat kurikulum sekolah formal, kemudian.
Ekstrakurikuler, lewat kegiatan pramuka.
Dilaksanakan seperti itu.
Jadi tidak hanya lewat diklat-diklat saja, diklat yang kita lakukan.
Sekarang hanya mendorong mereka untuk, nah itu demikian ya.
nah itu demikian
Pak Faisal, kalau kita melihat tadi.
Salah satu yang disoroti oleh.
Anggota parlemen dan juga Mas Al Araf dan.
Mas Arswendo di sini adalah oke, konsepnya.
Perwujudannya juga sempat menimbulkan.
Pro kontra di masyarakat, tapi masalah.
Rules atau peraturannya ini, dasar hukumnya.
Kata anggota parlemen tadi.
Belum jelas ini Pak Faisal.
Itu bagaimana Anda menjawab? Pak Faisal, tapi boleh.
Ditahan dulu komentarnya, saya akan.
Tagih janji Anda jawabannya usai.
Jeda berikut ini tetaplah bersama kami.
Kita akan lanjutkan dialog. Saya akan.
Ke Pak Faisal dulu. Pak Faisal tadi.
Pertanyaan yang belum dijawab mengenai.
Peraturan, Pak, tadi anggota parlemen.
Mengatakan bahwa Kementerian Pertahanan ini.
Nampaknya sudah jalan dengan.
Programnya, tapi peraturannya juga.
Belum beres. Apa jawaban
Anda, Pak Faisal. Iya, terima kasih.
Pak Budi. Jadi saya sampaikan sekali lagi.
Pak, memang betul kalau kita bicara.
Bela negara, undang-undangnya belum ada.
Kita paham kok itu. Kemudian komponen.
Cadangan komponen pendukung jika undang-undangnya belum.
Ada. Kita tahu kok itu, Pak. Lagi kita buat.
Walaupun sudah 15 tahun kita berusaha.
Tapi tetap saja belum selesai sampai sekarang.
Namun yang kita lakukan sekarang.
Bukan bela negara untuk membentuk komponen cadangan.
Komponen pendukung, bukan itu.
Program PKBN, Pembinaan Kesadaran Bela
Negara yang sudah dimulai sejak tahun 82.

Pendahuluan bela negara, itu ada.
Nah, kemudian berubah ke Undang-Undang.
Nomor 3 Pertahanan menjadi pendidikan.
Kewarganegaraan. Itu yang kita lakukan.
Nah, kemudian yang saya sampaikan lagi pada
Waktu 2015 kita membuat grand.
Desain sebagai payung hukum kita.
Sebenarnya yang kemudian dijadikan.
Permen, Perpres kita harapkan untuk.
Jadi Perpres sebagai payung hukum bagaimana.
Program ini secara bersama-sama.
Dilaksanakan oleh seluruh.
Komponen bangsa, semua kementerian kelembagaan.
Sebagai dasar hukumnya. Karena kita tahu.
Untuk bela negara itu undang-undangnya belum ada.
Tapi sekali lagi, undang-undang bela negara.
Yang diatur itu adalah bagaimana kita.
Menyiapkan warga sipil untuk mendukung komponen utama.
Menjadi komponen cadangan, komponen pendukung. Bukan itu.
Itu undang-undang yang diperlukan. Tapi
Sekarang adalah program kita pembinaan kesadaran.
Bela negara. Ini sudah dimulai.
lima belas tahun lalu ya tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Mas Araf ada komentar sedikit nih tampaknya.
Sebelum kita tutup ke Pak Faisal nanti.
Penanggulangan bela negara.
Yang dimulai pada 80 itu.
Ada pendidikan yang dibangun untuk membangun.
Militerisasi sipil untuk menopang.
Rezim politik pemerintahan otoritarian Soeharto.
Sehingga pendidikan itu.
Dikritik karena menjadi bagian yang.
Oleh karena muncullah Undang-Undang 3 Nomor 2000 tentang pertahanan negara.
Yang meletakkan konsep bela negara.
Sebagai satu konsep pendidikan kewargaan.
Seperti disampaikan tadi.
Oleh karenanya untuk.
Menjelaskan konsep tentang pendidikan kewarganegaraan itu.
Yang bisa menjelaskan apa yang dimaksud dengan.
Undang-undang bela negara tersebut.
Sehingga dalam level ini pun belum selesai.
Tapi kemudian praktik implementasi sudah dilakukan.
Problemnya yang terjadi antara ide dan gagasan.
Untuk membangun aspek karakter.
Justru bertolak belakang dengan realitas yang terjadi.
Adalah membangun militerisasi sipil.
Apa namanya, bisa menggunakan senjata dan sebagainya.
Problemnya ada di level ini.
Jadi jangan ditarik sampai ke 80.
Karena 80 itu rezim politik yang buruk.
Dalam sektor pertahanan, mengingat pada tersebut.
Militer terlibat dalam politik.
Konteksnya semuanya berbeda gitu ya.
dan sejak undang undang tiga dua ribu dua juga berbeda
Makanya ini harus dibangun dalam sistem mekanisme konsep yang benar.
Pak Faisal untuk sebagai penutup.
Kemudian Anda bagaimana menjawab ini?
Keresahan keresahan ini masih terus.
Terjadi di masyarakat.
Di sosial media juga ramai Pak.
Apalagi kemudian kita lihat berita-berita, non sewu Pak Faisal.
Di Bali misalnya ada mantan preman.
Dan anggota ormas yang juga direkrut.
Ini ada keresahan-keresahan sedikit.
Oke, jadi terima kasih Pak. Sebenarnya saya juga jadi heran.
Kok bisa resahnya di mana sih?
Kita sudah jalan lebih 1,5 tahun.
Itu semua masyarakat itu mengharapkan.
Dan bahkan hasil didik kita di daerah-daerah.
Boleh datang ke setiap daerah, itu mereka dengan senang hati.
Dan sampai sekarang mereka meminta.
Karena pendidikan yang kita lakukan itu jauh dari yang dianggap sekarang ini.
Yang diresahkan sekarang ini, yang dibicarakan sekarang ini.
Ya, ketakutan militer itu yang di mana?
Saya juga nggak mengerti ini.
Justru positif sekali Pak ya efeknya ya. Lihat, ada pendidikan itu.
Ini kita kenyataan aja, Pak.
Nah, jadi saya setuju sih.
Kalau kita memang bicara masa lalu.
Kemudian ada kekhawatiran militerisme.
Saya setuju, kita juga mengalami itu.
Justru kita menghindari seperti itulah.
Maka kita membangun kembali dengan konsep yang baru ini.
Ini pelatihan sudah berlangsung berapa lama Pak Faisal?
Pelatihan ini sudah berlangsung berapa lama oleh Kementerian Pertahanan?
Kita sudah mulai tahun 2015 kan. Kita
Kita sudah membentuk kader pembina di
Seluruh kabupaten sekarang ada kader pembina.
Oke. Dampak positif yang kemudian dilihat. Betapa bahagianya mereka mengharapkan untuk segera dilanjutkan.
Itu maka pendidikan ini sekarang terus berlanjut.
Dilaksanakan oleh masing-masing kepala daerah.
Dan ini sudah komitmen kita dengan Kementerian Dalam Negeri.
Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Melalui sekolah-sekolah dan sebagainya.
Sama sekali tidak berbau militer, sama sekali tidak ada.
Tidak ada militeristik sama sekali Pak ya.
Tapi kalau Anda melihat Ngapain kita harus takut ribut di
Pak Faisal, kalau Anda lihat dampak positifnya selama ada pelatihan ini apa, Pak?
Misalnya masyarakat bisa lebih aware.
Atau lebih apa yang kemudian bisa lihat?
Singkat saja Pak Faisal.
Bagaimana mereka sekarang sudah memiliki.
Bagaimana semangat nasionalismenya.
Cinta tanah airnya mereka sekarang.
Bagaimana Pancasila sudah kembali mereka anggap sebagai ideologi.
Kemudian sebagai falsafah bangsa.
Dan mereka sekarang mendekat ke pemerintah daerah.
Untuk siap mendukung.
Apa pun permasalahan yang ada di daerah tersebut sekarang.
boleh lihat sekarang di daerah daerah sekarang
Kita berharap dampaknya semakin positif.
Sekali lagi untuk kemajuan dan kemaslahatan bangsa negara.
Terima kasih sekali lagi Pak Faisal.
Atas perbincangannya di CNN Indonesia Prime News.
akhir pekan terima kasih pak faisal
Terima kasih atas waktunya, Pak.
Ini how low can you go sih sebenarnya?
Program ini kalau Anda melihat?
Enggak, tapi itu agak susah juga.
Jadi kalau tadi menghindarkan kita istilahnya.
Bela negara ini dikaitkan militer.
Oke, bukan itu.
Tapi lebih pada kesadaran.
Bela negara ya.
Atau pembinaan kesadaran bela negara.
Kalau ini mekanismenya pastilah.
Bukan seperti yang ditunjukkan ini.
Apalagi karena kaitannya.
Ini kan ke daerah lagi.
Kemudian semuanya muncul lagi.
Nah, ketakutan kita dengan.
Orde Baru yang dulu.
Muncul lagi. Artinya kalau ada kecemasan.
Bukan hanya wajar, malah harus.
Kalau kita ada kayak begini.
Kita nggak mempertanyakan.
Mengkritisi akan luar biasa. Nah.
Harus segera ada lebih pada penjelasan.
Kalau tidak, karena nggak mungkin lah semua orang.
Keliru dengan tentara.
Cadangan wajib militer tadi Visualnya seperti itu. visualnya seperti itu.
Meskipun jawabannya enggak. Nah,
Kalau ini nggak segera di ini.
Ini akan panjang.
Terakhir, satu menit dari Anda untuk menutup diskusi kita.
Sebenarnya urgensi pembentukan.
Tidak harus selalu tidak buru-buru.
Artinya masih ada ruang.
Buat pemerintah dan DPR untuk membangun.
Satu konsep apa sih yang dimaksud dengan.
Bela negara secara lebih baik.
Dan ruang itu kemudian dimaterialisasikan dalam bentuk undang-undang.
Sehingga kita bisa memahami.
Apa maksud tujuan dan program.
Bela negara itu seperti apa.
Supaya kontrol supaya ada.
Supaya tidak terjadi militerisasi sipil.
Supaya tidak menimbulkan.
Problem seperti pada masa Orde Baru dan lain sebagainya.
Ini menjadi lebih clear. Nah, problem sekarang.
Masih belum cukup.
Ini menjadi tantangan untuk pemerintah, terutama Kementerian Pertahanan.
Untuk menjawab keresahan-keresahan.
Kita mengenai kembalinya.
Reformasi dan demokrasi seperti saat ini.
Terima kasih Mas Alaraf, terima kasih Mas.
Atas perbincangannya mudah-mudahan.
Apa yang kita takutkan tidak terjadi ya.
Kembalinya sesuatu yang.
Supaya tidak terjadi, kita kritisi. Oh iya.
Tugas Anda semua rame tetap rame.
Pecahkan gelasnya.
Terima kasih Bapak-bapak.